Daripada almarhum ini dikuasai atau dicuri oleh terduga Ferdy Sambo dan kawan-kawan.
Handphonenya, ATM-nya di 4 bank.
Ternyata benar seperti saya katakan kemarin, libatkan PPATK.
Mengapa ada transaksi sedangkan orangnya sudah mati kan begitu.
Desakan pengacara Kamaruddin Simanjuntak untuk mengungkap keberadaan tabungan milik Brigadir Yosua.
Senada dengan keinginan keluarga.
Keluarga menduga adanya tindak pidana pencucian uang dalam transaksi keuangan Brigadir Yosua.
Ayah Yosua, Samuel Hutabarat, mengaku almarhum memiliki 4 nomor rekening buku tabungan dari 4 bank.
Beserta kartu ATM-nya.
Bagi keluarga, jika dihitung dari masa kerja Yosua 10 tahun.
Sangatlah wajar jika almarhum memiliki tabungan ratusan juta rupiah.
Tahun setiap bulannya rata-rata 5 juta dulu.
Sedangkan makan dia kan nggak bayar.
Dalam setahun aja sudah 60, 2 tahun sudah 1.200.000.
120. Kalau 200 saya rasa entah 200 lebih di tabungan dia, dia sudah bekerja hampir 10 tahun.
Hal yang wajar, tanggungan dia nggak ada, belum menikah.
Tak hanya itu, dugaan kasus suap juga bisa memberatkan hukuman Ferdy Sambo.
Hal itu terungkap oleh Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Yang membenarkan pihaknya sempat diberikan map berisi dua amplop coklat.
Usai meminta keterangan Ferdy Sambo di kantor Divisi Propam pada tanggal 13 Juli lalu.
Namun, LPSK menolak amplop itu.
Kopnya belum diperiksa apa isinya segala macam.
Karena bahasanya udah begini, ini titipan dari Bapak.
Ya kan? Artinya menurut kami kan bukan berkas atau dokumen terkait dengan permohonan.
Ketika dibuka amplop.
Ada dibuka mapnya, ada dua amplop coklat.
Belakangan, LPSK menduga amplop coklat yang diberikan pihak Ferdy Sambo adalah uang.
Dan pihak LPSK siap jika dimintai keterangan oleh KPK.
Hingga saat ini, KPK mengaku kewenangan Komisi Anti Rasuah itu terbatas sesuai pasal 11 Undang-Undang KPK.
PLT juru bicara KPK Ali Fikri menuturkan,
Dalam pasal itu dijelaskan,
KPK hanya dapat melakukan tugasnya dalam pemberantasan korupsi jika terkait dengan kasus yang melibatkan penyelenggara negara.
Meresahkan masyarakat, atau terdapat kerugian negara senilai lebih dari 1 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.